Kita beralih ke berita olahraga.
Federasi Olahraga Karate Do se-Indonesia.
Minggu siang menggelar kejuaraan nasional.
Karate Full Body Contact di Surabaya.
Dalam kejuaraan ini, peserta diperbolehkan.
Untuk memukul dan juga menendang langsung ke tubuh lawan.
Federasi Olahraga Karate Do Indonesia.
Atau Forki Jawa Timur.
Gelar kejuaraan karate full body contact.
Memperebutkan piala bergilir.
Bertempat di salah satu mal di Surabaya.
Kejuaraan seni bela diri yang berasal dari Jepang ini.
Untuk menghasilkan karateka-karateka Indonesia.
Karate ini, nah ini menjadi kekuatan bagi generasi muda bangsa. Karena dalam proses pembangunan bangsa ini secara keseluruhan, semangat kesatria, jiwa kesatria ini menjadi kekuatan yang tangguh untuk.
Jadikan bangsa Indonesia ini betul-betul bangsa yang
Kejuaraan yang diikuti oleh 102 peserta.
Dari 22 provinsi di Indonesia ini mempertandingkan 7 kelas yang terdiri dari 5 kelas putra dan 2 kelas putri.
Dengan sistem pertandingan full body contact, maka peserta diperbolehkan untuk memukul dan menendang langsung mengenai tubuh lawan.
Namun tetap dengan aturan yang berlaku pada kejuaraan karate pada umumnya.
Di mana peserta akan didiskualifikasi jika pukulan tangan dan siku mengenai wajah dan kepala lawan.
Kita masih kenalan sama tekniknya dia, tipe kumitenya dia.
Terus kalau tadi sih dia cenderung agak nunggu saya nyerang, dia baru nyerang.
Jadi saya harus lihat dulu dia kayak gimana tipenya.
Kalau misalnya dia tipe yang nyerodok terus, saya harus pakai teknik yang menghindar.
Pokoknya kita harus kenalin masing-masing tipe, kita harus bisa ngatasin masing-masing.
Melalui kejuaraan nasional ini, selain mendapatkan karateka yang berprestasi.
Prestasi juga diharapkan bisa menciptakan rasa kekeluargaan, persahabatan, dan menjunjung tinggi sportivitas dalam olahraga.